Kini aku bangkit lagi dari kematianku.
Dan aku akan balas dendam.
Kepada semua keturunan Dewa Niskala.
Gandana melawan Jajang.
Aku
Aku
Dan pertandingan hari ini selesai.
Bagi yang tidak dapat memenangkan pertarungan.
Silahkan tinggalkan tempat ini.
Aku harus mencari ke mana lagi?
Keberadaan kujang kembar itu.
Aku benar-benar tidak dapat menerawang.
Di mana keberadaan kujang itu?
Kampung ini sudah dilanda musibah.
Tempat ini sudah tidak aman lagi.
Anak dan istri saya menjadi korban.
Sudah tidak ada ketentraman di kampung ini.
Aku seorang pengembara.
Jika boleh tahu.
Apa gerangan yang sedang terjadi di sini?
Ada siluman macan kumbang yang menyerang penduduk.
Benarkah itu Kisanak?
Ini benar-benar terjadi.
Bukan hanya isapan jempol belaka.
Sampai beberapa orang tewas.
Dimakan siluman kumbang itu.
Sampai ada yang tinggal tulang belulang.
Salah satu sanak saudaraku.
Telah menjadi korban dari siluman macan kumbang tersebut.
Belum selesai masalah Kujang.
Sekarang hamba dihadapkan dengan keresahan rakyat.
Akan teror siluman.
Muncul di atas sana.
Pertanda apakah ini?
Apakah Pajajaran akan sirna?
Berilah hamba kekuatan untuk menghadapi semua permasalahan ini.
Jika kau melintasi Pajajaran.
Atau bertemu Prabu Siliwangi.
Tolong ingatkan dia untuk memikirkan rakyatnya.
Jika kelak nanti aku bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Akan aku sampaikan pesan kalian.
Terima kasih, Odang.
Tadi kamu sudah mengalah.
Tapi apakah boleh aku tahu?
Kenapa seharusnya tadi pukulanmu masuk?
Tetapi kamu membatalkannya.
Matamu benar-benar jeli.
Sampai kau tahu bahwa aku membatalkan seranganku tadi.
Makasih, Yunda.
Tapi kenapa kamu mengalah?
Tadi malam aku melihatmu berdoa.
Dan doa itu sangat menyentuh hatiku.
Sehingga aku ingin membantu.
Semampu yang kubisa.
Hamba mohon ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba ini ya Allah.
Jadikanlah hamba menjadi prajurit Japura ya Allah.
Secepatnya ya Allah.
Hanya ini satu-satunya cara.
Hamba bisa bertemu dengan ibunda hamba.
Terima kasih, Odang.
Memang aku ingin sekali bertemu dengan ibundaku.
Niatmu untuk mencari keberadaan ibumu sangat menyentuh hatiku.
Tapi aku hanya bisa membantu sebisa.
kamu tidak akan mencari keberadaan ini
Kamu kira kamu
tidak itu adalah perubahan yang terjadi
kau sudah tahu apa itu

tidak bukan itu
aku tahu apa itu
masuk ke dalam sini
apa yang kamu inginkan
sudah sudah pak
kamu tidak bisa bergerak

Jangan berkelahi.
Jangan mencari masalah.
Kalau tidak.
Kita semua tidak akan.
Gandana. Dia adalah sepupuku.
Kami memang sering berkelahi.
Karena perangai aku tidak cocok.
Kamu ikut campur urusanku dengan Oda.
Lihat saja, aku juga.
Akan membuat perhitungan denganmu.
Kirain teh bukan orang.
Kini aku bangkit lagi dari kematianku.
Dan aku akan balas dendam.
Kepada semua keturunan Dewa Niskala.
Terutama Siliwangi.